Ya nggak apa-apa, lembaran baru aja, putih-putih ya.
Wabarakatuh. Budaya.
Ya, sekali lagi terima kasih untuk warga Muara Baru terutama ya.
Kita setelah selesai acara dari KPU langsung ke sini untuk meninjau keadaan rusun yang ada di sini.
Ini kami memang mendengar sebelum ke sini banyak sekali keluhan-keluhan ya terkait pemukiman yang ada di sini.
Kita ingin melihat kondisinya secara langsung, sekalian bagi susu untuk anak-anak juga.
Habis ini ya alhamdulillah saya mendapatkan waktu untuk bisa sowan dan silaturahmi dengan Bapak Wakil Presiden.
Ya. Yuk. Di Jakarta sampai kapan?
Sekali lagi, saya kalau cuti nggak bisa lama-lama, harus segera kembali ke Solo untuk melaksanakan tugas sebagai Wakil Wali Kota Surakarta.
Kemarin katanya mau ketemu beberapa tokoh.
Kemarin katanya mau ketemu beberapa tokoh.
Sebenarnya sudah dari minggu lalu sudah, tapi tertutup.
Ketemu dengan Pak Wakil Presiden.
Kenapa Jakarta Utara dan kenapa kemeja putih? Hah? Kenapa Jakarta Utara dan kenapa kemeja
Oh enggak, nanti bukan cuma Jakarta Utara.
Semua tempat yang banyak masalah, yang banyak kemiskinannya pasti akan kami sambangi.
Pantau, akan kami evaluasi, akan kami dengarkan juga keluhan-keluhan warga.
Selain Jakarta Utara, Mas?
Kan pada waktu kampanye, pada waktu debat, saya sering mengutarakan pentingnya pemerataan pembangunan.
Jadi blusukannya bukan hanya di Jakarta aja nanti ya.
Harus. Wilayah terdekat setelah Jakarta Utara, Pak Mas?
Lembaran baru aja, putih-putih ya.
Evaluasi program makan siang gratis sejauh ini sampai mana sih?
Ya, ini masih kita pikirkan skema-skema terbaik.
Biar sekali lagi tepat sasaran, menunya baik, proses logistik distribusinya baik.
Nanti segera kita pastikan ya ke depan seperti apa.
Segera kita pastikan ya setelah ini ya.
Bukan berpisah, bagi tugas. Ya. Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV di
Lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.